Yang tadi telah dijelaskan ya secara detail, tapi saya akan coba mencari beberapa hal yang merupakan substansi dari peristiwa itu.
Bapak Ibu sekalian yang saya hormati, pada saat 97-98 ya, memang kita menghadapi satu peristiwa yang sangat serius ya.
Karena TNI waktu itu ABRI ya, ABRI itu berarti TNI plus Polri waktu itu.
Saya memang ya ditakdirkan untuk ada pada situasi seperti itu.
Sebagai Menteri Pertahanan Keamanan merangkap Panglima ABRI, berarti saya mengomandoi TNI dan polisi.
Jadi Pak Harto.
Sebagai presiden, selalu kalau keadaan sudah agak kritis, beliau menyatukan dua lembaga itu.
Misalnya tahun 72 ya, itu disatukan di bawah pimpinan Pak M. Yusuf, Jenderal M. Yusuf.
Habis itu dipisah lagi karena sudah aman.
Begitu menjelang 98, beliau satukan lagi karena keadaan memang sangat kritis.
Dan barangkali ke depan nggak akan ada lagi ya, karena memang ABRI sudah menjadi TNI dan polisi.
Tapi waktu itu memang saya merasakan bahwa kondisi sangat mencekam.
Karena kami ya, prajurit TNI itu memang disumpah untuk selalu membela negara.
Kami disumpah untuk katakanlah mengamankan ideologi negara dan bangsa.
Yang berdasarkan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945.
Jadi kita ke sana, orientasi kita mengamankan itu.
Mengamankan negara yang berdasarkan tadi.
Negara itu menurut kamus yang sudah saya baca, itu empat unsurnya kan.
Ada penduduknya, harus ada rakyatnya.
Belum sah kalau tidak ada pemerintahnya, harus ada pemerintah yang sah.
Dan yang keempat, diakui oleh negara lain.
Empat unsur sehingga ada negara.
Nah, saat itu dua dari unsur itu sedang berkelahi, sedang nggak cocok, sedang berkonflik.
Antara si rakyat yang ingin perubahan, reformasi.
Dan si pemerintah ya, yang mempertahankan posisi pemerintah ya untuk tidak ada perubahan.
Nah, lalu bagaimana TNI ini?
Waktu itu memang ya, mau tidak mau kita juga harus menanggung beban karena waktu itu.
Dari para mahasiswa menganggap bahwa TNI merupakan satu ya, alat ya dari Orde Baru untuk mempertahankan kekuasaan.
Tapi tidak seperti itu, Bapak Ibu sekalian.
Saya menempatkan TNI betul-betul melihat bahwa kami harus mencoba untuk mengkompromikan kembali konflik antara rakyat dan pemerintah.
Supaya tidak ada korban, tidak ada konflik yang berkepanjangan.
Maka kemudian kami melakukan suatu proses reformasi internal ABRI dulu.
Polisi saya pisahkan, saya keluarkan menjadi.
Lembaga yang mandiri, kemudian ABRI-nya ya, tinggal tanpa polisi menjadi TNI, Tentara Nasional.
Indonesia. Itu bagian dari reformasi internal ABRI waktu itu.
Kemudian kami juga mengurangi ya jumlah perwakilan yang tidak dipilih ya di DPR, di MPR.
Sehingga dari 75 menjadi kalau nggak salah 35.
Dan kami kemudian menempatkan ABRI atau TNI ya, menjadi bagian dari pemerintahan sipil.
14 langkah sebenarnya, saya tidak akan sebutkan semuanya, hanya itu ya.
Untuk meyakinkan bahwa TNI atau ABRI ya, betul-betul tidak berpihak kepada siapa pun, tidak membela siapa pun.
Tapi justru ingin tadi mengkompromikan, mendamaikan yang berkonflik antara dua unsur negara tadi.
Bapak sekalian yang saya hormati, tugas ini tidak ringan, ya, sangat berat.
Karena kita sedang menghadapi kondisi yang memang tidak menguntungkan.
Barangkali Bapak Ibu sekalian yang sekarang usianya sudah lewat 40 ya bisa merasakan saat itu.
Adik-adik kita yang di bawah 40 yang masih anak-anak pasti nggak bisa ikut merasakan situasi 98 yang sangat mencekam, luar biasa beratnya.
Untuk operasional, kami mengeluarkan suatu konsep untuk melakukan satu pendekatan dengan kaum reformis ya, terutama dipelopori kaum mahasiswa.
Untuk pertama, ya, kami persuasif, kami komunikatif.
Kami edukatif. Kemudian menghindari kekerasan.
Tadi dijelaskan ya oleh beliau bahwa tidak membawa peluru tajam dan sebagainya, itu hanya prosedur yang dilaksanakan.
Agar apa? Agar tidak terjadi korban. Agar ABRI atau TNI tidak dianggap berhadapan dengan rakyatnya, membela pemerintah, enggak.
Pada saat tanggal 16 ya, pada saat Presiden kembali dari Mesir, kemudian tadi disampaikan bahwa
Atas desakan mahasiswa, ya, maka Ketua DPR waktu itu, Pak Harmoko, ya, bersama Pak Abdul Ghafur dan dari fraksi ABRI, siapa?
Pak fraksi ABRI itu Sarwan Hamid ya, menghadap Presiden Soeharto.
Mengatakan, Pak, Bapak sebaiknya mundur saja atas desakan mahasiswa.
Nah, di sinilah terjadi satu tawar-menawar antara mereka dengan kami, dengan TNI.
Tapi kemudian saya sudah mendapatkan satu pemahaman bahwa.
Tidak bisa DPR atas desakan mahasiswa meminta presiden mundur.
Waktu itu, dengan dasar Undang-Undang Dasar 1945, presiden itu diangkat dan diberhentikan oleh MPR, lembaga tertinggi negara.
Yang bisa memberhentikan, yang bisa minta berhenti adalah MPR. Dengan apa? Dengan mencabut mandat kepada presiden.
Maka waktu itu Majelis Permusyawaratan Rakyat, lembaga tertinggi negara itu.
Ya, yang memberi mandat kepada presiden.
Dia milih presiden, milih wakil presiden, diberi mandat.
Maka presiden adalah mandataris MPR. Dia jatuh, dia berhenti kalau mandat dicabut.
Saya kemudian menghadap Presiden, Pak, atas desakan DPR, mungkin ABRI bersikap ya bahwa.
Kami akan tetap mempertahankan pemerintah yang sah.
Ya, dan akan tidak mempertahankan lagi apabila MPR telah mencabut mandat dari Bapak Presiden.
Jadi sekarang mempertahankan pemerintah ya, bukan mempertahankan presiden.
Pemerintahan pemerintah yang sah waktu itu.
Presiden menjawab waktu itu tanggal 16 Mei malam, 16 Mei malam.
Beliau mengatakan, waktu itu saya menambahkan, Pak,
Kami akan tetap mendukung pemerintah yang sah.
Namun kalau ini berkepanjangan, saya katakan begitu,
Maka korban akan berjatuhan dan lebih banyak lagi.
Beliau mengatakan, saya tidak ingin rakyat menjadi korban.
Saya tidak akan mempertahankan kekuasaan dengan alat-alat senjata.
Beliau ingin mereformasi kabinet, ternyata ada 14 menteri yang tanda tangan untuk tidak sedia.
Untuk masuk ke kabinet reformasi kalau ada reformasi. Ada 14 menteri.
Saya nggak usah sebut namanya, tapi sekarang masih ada itu para penanda tangan itu masih ada.
Kemudian juga beliau ingin membentuk.
Satu Dewan Reformasi yang terdiri para tokoh-tokoh negara waktu itu.
Termasuk Gus Dur dan sebagainya, Amin Rais, Gus Dur, Nurcholish Madjid dan sebagainya.
Tapi akhirnya mereka juga mundur, Pak.
Jadi presiden menurut saya sudah dalam kesendirian.
Nah, sehingga pada saat pernyataan beliau, baik di Kairo maupun tadi di 16 malam tadi,
Maka tanggal 20 malam, 21 belum mundur, 20 Mei malam hari.
Saya dipanggil oleh Presiden di kediaman Cendana.
Saya ada Kasat Pak Subagio, ya, beliau membawa kertas begitu.
Lalu beliau mengatakan, ini saya serahkan kepadamu.
Istilahnya itu waktu itu apa namanya, keputusan presiden.
Jadi Kepres nomor, atau bukan keputusan, Inpres, instruksi Presiden nomor 16.
Ada nomornya. Saya serahkan kepadamu.
Kamu saya angkat menjadi, ya, kecuali menjalankan Pangap.
Saya angkat menjadi Panglima Komando Operasi Keamanan dan Keselamatan Negara.
Nah, tapi ada Pak, kata-kata yang saya waktu itu masih bingung ya.
Tidak terlalu paham, tapi akhirnya saya memahami ya.
Pada saat itu saya nggak paham karena ada embel-embel.
Surat ini kamu pakai boleh, tidak juga tidak apa-apa.
Kamu pakai boleh, tidak juga tidak apa-apa.
Bapak Ibu sekalian, di militer nggak pernah ada perintah seperti itu, nggak pernah.
Ini saya perintahkan, ya, laksanakan.
Tapi begitu kamu laksanakan boleh, tidak juga nggak apa-apa.
Perjalanan antar Cendana sampai ke Merdeka Barat.
Jadi Inpres 16 itu memberikan keluasaan saya untuk membuat kebijakan tingkat nasional.
Diizinkan untuk saya menetralisir berbagai sumber kerusuhan.
Dan siapa pun yang membantu kerusuhan itu.
Semua menteri, pejabat pusat dan daerah harus membantu.
Panglima untuk mengatasi hal ini.
Di sini pikiran macam-macam di sini.
Dulu sebelum ketemu staf, begitu.
Sehingga pada saat di Merdeka Barat.
Saya jelaskan, ini saya dapat perintah seperti ini.
Coba ya, di TNI itu atau di militer itu.
Selalu ada satu proses.
Hubungan komandan dan staf.
Komandannya minta pertimbangan staf.
Cuma dua itu Bapak ambil alih atau enggak?
Tapi waktu itu sudah kita bahas.
Suasana negara waktu itu.
Dari 2.400 ya menjadi 16.000 rupiah per dolar.
Masih ngotot ya presiden mundur.
Pasti mereka ya akan ngotot ya.
Bahwa akan mengubah rezim Orde Baru.
Dengan semua yang terlibat.
Di militer juga ada namanya kir korban.
Oke, kalau sekarang kita akan membuat negeri ini aman.
Harus ada keputusan-keputusan yang diakui rakyat.
Maka kalau kita akan mengosongkan DPR.
Penutupan rapat itu pada saat.
Dari presiden kepada wakil presiden.
Yang itu saya bacakan setelah.
Serah terima dari Pak Soeharto.
Kemudian rakyat meredakan emosinya.
Pada saat keempat ini kan.
Berhubungan dengan Pak Harto waktu itu.
Saat kita sedang berapat itu,
Itu ada 2.000 ya mahasiswa dan pendemo.
Berjalan dari gedung MPR.
Untuk menghabisi presiden dan keluarganya.
Presiden dan keluarganya sudah mempersenjatai diri.
Dengan senjata-senjata otomatis.
Jadi sudah dibagi situ senjata itu. Ya.
Nah, saya kan kemudian melihat kondisi itu.
Kemudian wartawan live ya.
Mengatakan, Pak Wiranto hati-hati.
Akan dimunculkan lagi korban di Cendana.
Maka saya perintahkan polisi untuk membuat barikade.
Buat barikade 50 meter.
Jangan sampai ada konflik langsung antara
Aparat keamanan dengan demonstran.
Rakyat Indonesia disebut barbar.
Nah, yang keempat saya tulis.
Bahwa berdasarkan nilai luhur budaya bangsa.
Maka ABRI akan menjaga keselamatan.
Para mantan presiden dan keluarganya.
Karena waktu saya ingin menulis poin 4.
Saya telepon dulu ke Mensesneg Pak Murdiono waktu itu.
Ini kira-kira dasar hukumnya apa?
Akhirnya saya ambil saja satu.
Landasan etis saja ya.
Bahwa budaya kita selalu ya.
Mendem jero untuk para pimpinan kita.
Dengan berdasarkan nilai luhur budaya bangsa.
Maka ABRI akan menjaga keselamatan.
Satu peristiwa.
Di mana dalam keadaan kritis ya.
Maka TNI tidak ada sedikit pun keinginan.
Untuk mengambil alih kekuasaan.
Satu lagi yang barangkali saya perlu klarifikasi.
Untuk menembak para mahasiswa.
Persuasif, edukatif, kompromis, dialogis.
Tidak boleh membawa peluru tajam.
Itu sebenarnya dalam pelanggaran.
Atau dalam kamus pelanggaran HAM.
Atas perintah maupun ya atas persetujuan.
Jadi sebenarnya itu sudah di luar dari komando.
Bahwa itu memang di luar kontrol para komandan.
Tapi itu pun kami kemudian membuat satu proses.
Sehingga akhirnya ketahuan yang menembak itu siapa.
Sulit sekali, keadaan crowded begitu.
Polisi dulu nggak ketemu yang nembak dari mana siapa.
Kita bawa ke ITB, nggak bisa.
Kita bawa ke UI nggak bisa.
Kita bawa ke Jepang, nggak ketemu.
Akhirnya ketemunya ya di
Inggris sana, di Irlandia.
Oh, ini anak peluru ini berarti dari senjata Steyr.
Yang punya Stinger waktu itu kepolisian.
Anak peluru kok peyotnya seperti ini.
Ketemulah dari bukti-bukti itu, ketemulah penembak itu dari sana.
Bahkan sudah banyak yang meninggal sekarang ini dihukum. Ya.
Tapi sampai sekarang masih ya, dituntut sebagai pelanggaran HAM yang belum selesai. Ya, itu ya.
Ini yang barangkali saya perlu sampaikan supaya
Memang ada terus ya memelihara ini ya untuk mungkin.
Di satu sisi untuk membuat kebanggaan-kebanggaan.
Tapi di sisi lain barangkali menimbulkan kegoncangan-kegoncangan.
Dan tidak ada satu ketenteraman begitu.
Ya. Bapak sekalian yang saya hormati,
Ada lagi satu hal barangkali yang tidak boleh saya lupakan.
Karena ini juga masih terlalu sering untuk disampaikan ke publik.
Bahwa pada saat Jakarta rusuh ya.
Panglima sengaja mengosongkan Jakarta dari para pejabat-pejabat militer.
Ada, ya. Ada betul, ada kan?
Saat-saat terjadi kerusuhan, puncak kerusuhan.
Panglima sengaja mengosongkan Jakarta dari para pejabat-pejabat militer.
Bapak Ibu sekalian, saya sudah berkali-kali menjelaskan bahwa
Atas permintaan Pangkostrad waktu itu Pak Prabowo Subianto, bintang 3.
Untuk saya sebagai irup serah terima PPRC.
Pasukan pemukul reaksi cepat.
Dari barat ke timur.
Jadi Kostrad itu merupakan pasukan.
Yang dibagi dua, timur dan barat.
Mengapa dibagi dua? Karena setiap saat siap bergerak.
Jadi prajuritnya pun harus dipondokkan di asrama-asrama.
Nggak boleh pulang, setiap saat harus bergerak.
Kalau ada kerusuhan, ya, not more than nine, ya, tidak.
9 hours dia harus sampai ke tempat kerusuhan itu.
Pakai apa? Diterjunkan, maka harus siap.
Tapi kalau setahun siap terus, nanti kapan ketemu keluarga?
Maka setengah tahun ganti, setengah tahun ganti.
Saya diminta jadi irup di Malang.
Jam saja, terbang ke sana, balik lagi.
Tapi isunya adalah bahwa Wiranto mengosongkan Jakarta.
Dari para petinggi militer.
Sejatinya komando itu sudah dibagi habis, Bapak Ibu sekalian.
Indonesia luar biasa, nggak mungkin Panglima sendiri mengomandoi.
Wilayah yang luas seperti itu sehingga didelegasikan.
Jadi delegation of authority-nya, tanggung jawabnya.
Didelegasikan kepada para Pangdam dan Kapolda.
Jakarta itu maksud dikendalikan oleh Pangdam dan Kapolda.
Sehingga saya tidak membawa Pangdam dan Kapolda.
Sehingga tidak ngosongkan Jakarta, tetap.
Saja untuk pergi ke Malang dan kembali lagi.
Dan tanggal 14.
Jadi mengapa kerusuhan ya di Indonesia yang begitu hebat.
Ya, ada satu national disorder yang begitu hebat.
Bisa selesai hanya 2 hari.
Pertama ya karena
Ketegaran para anggota TNI dan polisi.
Yang tidak tergiur untuk mengambil alih kekuasaan, satu.
Yang kedua, ya, karena kecepatan bertindak ya dari para komandan di lapangan.
Untuk menguasai situasi. Termasuk kebijakan saya ya, tanggal 4.
Tanggal 13 meledak, tapi belum, bukan meledak.
Tanggal 13 pemakaman mahasiswa Trisakti ya.
Yang kemudian dipicu untuk meledakkan tanggal
14 siang mulai meledak, ya, 15 pagi itu sudah terkendali.
Memang orang agak heran kenapa bisa cepat seperti itu.
Karena begini Pak, rasio aparat keamanan di Jakarta.
Dengan penduduk yang waktu itu melakukan demo itu nggak seimbang.
Rasionya aparat keamanan sangat kecil dibandingkan dengan yang melakukan demonstrasi besar-besaran.
Itu banyak sekali, nggak cukup.
Sehingga pada saat rapat di Garnisun tanggal 14 sore.
Dikatakan oleh beliau tadi.
Itu memang kita, ya saya sekarang mengatakan untung-untungan.
Karena untuk menambah kekuatan Jakarta.
Harus perlu untuk menggeser pasukan dari tempat lain.
Sedangkan tempat lain juga ada kerusuhan kan begitu.
Iya Pak, di Semarang kerusuhan, Solo kerusuhan.
Makassar, waktu Ujung Pandang kerusuhan, Medan kerusuhan, Palembang.
Tapi saya tanya, Jawa Timur bagaimana?
Pak, relatif masih aman, relatif Pak ya.
Saya katakan, pindahkan kekuatan dari Jawa Timur malam ini juga.
Jadi itu perintah saya 14 malam.
Sampai besok ke Jakarta, subuh sudah di sini.
Pakai airlift, pinjam Garuda, pakai pesawat Hercules, semua kerahkan.
Sehingga semalam itu Bapak.
Ibu sekalian, ya, Bandara Halim Perdana Kusuma sangat sibuk ya.
Karena ya, airlift dari pesawat terbang.
Yang kita kerahkan untuk mengamankan Jakarta.
Dan alhamdulillah 15 pagi Jakarta dapat dikuasai.
Untuk menguasai berbagai tempat-tempat kritis yang terjadi kerusuhan seperti itu.